Masyarakat Indonesia untuk mendukung perjuangan timnas sepak bola U19 melawan Uni Emirat Arab terus bergelora.
Hal ini terlihat dari antrean pembelian tiket pertandingan.
Pada laga penentuan penyisihan grup A, pendukung optimis timnas Indonesia dapat memenangi pertandingan penyisihan grup tersebut.
Sejak Rabu pagi, PSSI sebagai panitia penyelenggara pertandingan antara Timnas Indonesia U19 melawan Uni Emirat Arab.
Telah membuka loket penjualan tiket di lapangan Blok S Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Panitia melayani satu persatu warga yang antre membeli tiket.
Untuk tiket pertandingan Timnas Indonesia U19 melawan Uni Emirat Arab, panitia menjual sebanyak 22.000 tiket dengan harga tiket yang bervariasi.
Tiket yang dijual berkisar harga Rp50.000 sampai Rp500.000.
Ya. Yang kelas berapa, Bang? Yang tribun yang 50 kelas 3. Ya. Nanti pertandingan Indonesia Arab ini.
Ya, mudah-mudahan menang deh 3-0 untuk Indonesia.
Lembar buat ane sama anak-anaknya sama teman-temannya.
Harga yang 50.000 aja yang atas.
Harapan nanti untuk tim kesebelasan Indonesia nih?
Harus menang. Skornya cukup nggak usah muluk-muluk lah, yang penting 1-0, yang penting menang aja.